Ayu kenal sama Mas Beno dong.
Dia itu PDKT-in aku.
Cemburu itu seperti air sungai.
Yang sumber mata airnya itu adalah cinta.
Mau bikin kopinya sendiri.
Jutek banget sih.
Aku ketemu sama temen kantor kamu loh.
Ini dia beneran gak kenal yang namanya Ayu apa gimana sih?
Jangan biarkan air sungaimu itu nggak mengalir.
Tapi jangan terlalu deras.